Tentang wabah penyakit menular dengan ancaman hukuman kurungan 1 tahun atau denda 1 juta rupiah.
Kalau nggak salah cuma 5 atau 6 poin ya.
Kuda-kuda mungkin yang harus dikuasai. Langkah kuda-kuda.
Jadi kayak ya harusnya bisa berbanding lurus lah.
Jadi kalau sekarang ada 9 fraksi, 9 partai politik di parlemen, 9-9-nya pasti sudah punya simulasinya mana.